Pesawat Garuda Indonesia yang mengangkut jemaah kloter 19 mendarat di Bandara Adi Sumarmo.
Boyolali, Jawa Tengah pada Selasa malam.
Dalam penerbangan kloter 19 ini, seorang anggota jemaah haji perempuan dari kloter 8.
Bernama Fatimah Soleh Mukamil meninggal dunia di dalam pesawat saat perjalanan ke Indonesia.
Dari Bandara Madinah, Arab Saudi.
Fatimah yang diketahui berusia 77 tahun merupakan warga Kecamatan Sidomukti,
Salatiga, Jawa Tengah.
Fatimah meninggal dunia pada Selasa dini hari pukul 1.05 waktu Indonesia Barat.
Dan diturunkan di Bandara Kuala Namu, Medan untuk dipulasarakan.
Jenazah Fatimah kemudian diterbangkan kembali ke Debarkasi Solo.
Menggunakan pesawat yang membawa rombongan kloter 19 SOC.
Begitu mendarat di Bandara Adi Sumarmo, peti jenazah langsung dimasukkan ke ambulans.
Untuk kemudian oleh PPIHD Brakasih Solo diserahkan kepada petugas daerah.
Dan keluarga untuk dimakamkan di kampung halaman.
Anak dari almarhumah menyatakan sang ibu yang masuk dalam kategori lansia ini.
Berangkat menunaikan haji seorang diri.
Terlihat tersenyum. Ngedropnya itu sebelum hari pemberangkatan pulang. Ingin sampai rumah, tapi tidak sampai rumah. Berarti Udah ikhlas ya, Mas? Insya Allah ikhlas. Menurut pemeriksaan medis, almarhumah meninggal karena menderita stroke.
Sebelum berangkat haji, almarhumah juga memiliki riwayat sakit.
Sebab meninggalnya adalah stroke, dan setelah kami cek dengan keluarga tadi.
Memang disampaikan beliau memang saat berangkat sudah mengalami stroke.
Dan dengan segala keterbatasannya beliau tetap dapat melaksanakan ibadah haji dengan baik.
Hingga 11 Juli 2020.
Ada 89 anggota jemaah haji dari Embarkasi Solo yang meninggal dunia.
Lima orang meninggal di Arab Saudi dan dua orang meninggal dunia di Embarkasi Solo.